Bandung dikenal dengan kulinernya. Nah, sekarang di Ragam Kuliner kali ini saya akan mengajak Anda untuk kulineran serba hemat. Kira-kira mau saya ajak ke mana aja? Ikutin saya aja ya.
Lokasi kuliner pertama, kita akan ke tempat makan dengan nuansa Jepang di Jalan Marta Dinata,
Bandung. Di sini Anda bisa mendapatkan menu nasi katsu super jumbo dan juga ramen serta aneka.
Minuman dengan harga super hemat. Tempat makan yang setiap harinya buka pukul 11 siang hingga
Malam ini juga menyediakan beberapa macam saus yang bisa dipilih oleh para
Pelanggan. Kuliner kita hari ini memang benar-benar kuliner paket hemat karena memang sebesar ini.
Jumbo ini bayangin ini cuma 25.000 doang dan katsunya lihat pakai apa? Ada mozzarellanya. Terus ini
Bisa ditambah dengan pilihan saus yang ada di sini. Tuh ada cheese, ini ada lava, terus ada barbecue dan pari.
Menurut pengelola tempat makan yang baru buka satu tahun ini, pada hari kerja mereka bisa menjual.
Sekitar 200 porsi per hari. Sedangkan pada akhir pekan bisa menjual hingga 450 porsi. Wah, wah, wah, wah, sabar-sabar.
Ya kalau mau datang di weekend. Paling bestseller itu nasi katsu sama yang nasi katsu moja. Untuk
minumannya dari tokyo strawberry
Tokyo Strawberry sama Shinjuku. Pengunjung yang baru pertama
Pertama kali datang ke tempat makan ini pun mengaku kaget ketika disuguhi hidangan yang super jumbo.
Jadi sering bolak-balik sini, ngelihat rame jadi penasaran gitu. Setelah nyoba gimana? Worth it sih soalnya.
Banyak, terus murah juga, ada paketan murah juga kan. Terus karena lagi lapar jadi mantap, cocok.
Yang jumbo sudah.
Tapi kok saya masih pengen jajan ya. Kalau gitu kita bergeser yuk ke Jalan Braga. Jalan Braga yang
Selalu dipenuhi turis domestik maupun luar negeri ini memang selalu menarik ya untuk dikunjungi.
Karena ada banyak corak seni di sepanjang kawasan ini, mulai dari bangunan Belanda tempo dulu.
Restoran, maupun kafe, hingga seniman jalanan yang menjajakan lukisan ataupun seniman musik. Eits, stop! Sudah sampai nih.
Kita di Teras Braga. Tempat yang diresmikan 12 September 2020 atau pada masa pandemi ini menjadi sumber ekonomi warga sekitar.
Di Pujasera ini terdapat sekitar 12 gerai yang menjajakan aneka makanan dan minuman dengan harga yang terjangkau.
Dan pilihan kuliner hemat kedua saya jatuh pada bakmi jamur baso dengan harga kurang dari Rp20.000.
Ulala, udah gak sabar.
Sabar nih mau nyobain.
Kalau tadi udah makan nasi jumbo, sekarang makannya bakmi jamur. Ini harga satu porsi ini cuma 18.000 aja, kurang dari 20.000.
Menurut pemiliknya, dalam sehari mereka bisa menjual 30 hingga 40 porsi bakmi.
Dan mayoritas pembeli berasal dari kalangan pelajar mulai dari SMA hingga anak kuliahan.
Sedangkan ketika makan siang biasanya didominasi oleh pegawai kantoran yang berada di sekitaran Jalan Braga.
Ayam jamurnya ini bakminya memang kita racik sendiri, kemudian jamurnya juga sama, pakai yang fresh, pakai jamur champignon.
Kemudian di sini toppingnya juga banyak pilihan, ada bakso urat, bakso telur, yang bakso besarnya juga ada.
Gerai bakmi jamur ini buka dari pukul 10 pagi hingga 10 malam.
Makan nikmatnya beneran dengan harga.
Hemat kan?
maka harga hemat kan
Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.